Keinformasi lain, Pertamina siap mengucurkan 1.008 triliun rupiah untuk pengelolaan Blok Rokana di Riau.
PT Pertamina menyatakan siap mengucurkan investasi 70 miliar dolar Amerika atau sekitar 1.008 triliun rupiah.
Investasi tersebut dengan asumsi kurs 14.413 per dolar Amerika selama 20 tahun.
Pertamina akan mengelola ladang minyak terbesar se-Indonesia ini usai kontrak bagi hasil produksi PT Chevron Indonesia habis.
Pada 2021 mendatang.
Kementerian SDM memperkirakan cadangan minyak rokan mencapai 500 juta barel hingga 1,5 miliar barel.
Dan mengantongi hampir 300 triliun rupiah dalam 5 tahun.
Berdasarkan data Satuan Kerja Khusus Pelaksana Kegiatan Usaha Hulu Migas SKK Migas pada semester pertama 2016.
Rata-rata produksi minyak Blok Rokan mencapai 207.148 barel per hari.
Sebelumnya pemerintah resmi mengumumkan Pertamina sebagai pemenang tender pengelolaan Blok Rokan Hilir.
Blok migas yang sebelumnya dikelola Chevron tersebut akan mulai dikelola Pertamina pada 2000.
Tim 22 WK setelah melihat proposal yang dimasukkan pada hari ini jam 5 sore.
Maka pemerintah lewat Menteri ESDM menetapkan pengelolaan Blok Rokan mulai tahun.
Selama 20 tahun ke depan akan diberikan kepada Pertamina.
Pemerintah dalam hal ini Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral membuat keputusan besar.
Pemerintah memilih perusahaan plat merah PT Pertamina untuk mengelola salah satu ladang minyak terbesar di Indonesia.
Yakni Blok Rokan.
Keputusan ini diumumkan Wakil Menteri ESDM Archandra Tahar.
Masa kontrak Blok Rokan akan habis pada 2024.
Ladang minyak yang berlokasi di kawasan Rokan Riau ini sebelumnya dikuasai PT Chevron Pacific Indonesia sejak 1971 atau selama sekitar 47 tahun.
Sebelumnya Chevron sebenarnya masih ingin mempertahankan Blok Rokan.
Pada 2016, Blok Rokan menghasilkan minyak hingga 256 ribu barel per hari.
Maka wajar jika terjadi perebutan antara Chevron dan Pertamina yang juga menginginkan blok tersebut.
Dinca Indra, CNN Indonesia.